Ayah yakin mau beli?
Iya mah, motornya teh masih bagus, murah.
Yuk kita makan yuk, Barbara.
Barbara, kamu ke belakang duluan ya.
Cuci tangan dulu ya.
Ayo tuh, Pak, ngobrolnya di dalam.
Sok mangga, Pak, calik.
masak teh kecil
Deket.
Aduh, ini teh jadi ngerepotin.
Koswara teh sudah lama buka warung?
Itu teh warung nasi.
Iya, Pak, warung nasi.
Ari bapak teh dagang juga.
Ngambil sayurnya juga di Ciraos sini.
Ternyata dunia teh sempit ya, Pak.
Ari si Ice teh ke mana nya?
Suruh bikin minum aja lama.
Maaf atuh Pak, Bu.
Mungkin si Ice teh masih bingung.
Soalnya ini kulkasnya masih baru.
Baru beli satu minggu yang lalu.
Sok atuh mangga kalebet calik.
Saya dengar dari Pak Ustadz Kemet.
Katanya Mamang di sini, makanya saya mampir.
Kebetulan saya ada di Ciraos sama keluarga.
Jadi silaturahmi sekalian ke rumahnya Koswara.
Nin, minumnya tambah satunya untuk Kang Kusoy.
Nah, jadi Mimin.
Ibu sama bapak mau pisah.
Namanya orang tua, Pep.
Kadang mereka ribut.
Tapi mereka bukan untuk berpisah.
Bapak sama ibu mau pisah betulan.
Tadi ibu bilang.
Mungkin tadi ibu masih emosi.
Kalau lagi emosi apa juga keomong.
Padahal mereka nggak mau pisah betulan.
Sekarang aja mereka pasti nyesel udah ngomong begitu.
Bapak ajak pergi nggak tahu ke mana.
Sebentar lagi juga pulang.
Atau mungkin sekarang udah pulang.
Kenapa sih orang tua mesti berantem?
Nanti Pebri akan paham kalau Pebri udah besar.
Kenapa mesti nunggu Febri udah besar, Nek?
Kakak beradik aja yang hidup serumah dari kecil aja masih suka berantem.
Si kakak maunya begini, si adik maunya begitu.
Tapi walaupun mereka berantem, bukan berarti mereka nggak saling menyayangi.
Febri sekarang pulang ya.
Mereka pasti sekarang lagi nyari Febri.
Kadang orang tua bertengkar karena sayang sama anaknya.
Karena perbedaan cara menyayangi.
Febri pulang ya.
Atau mau nenek antar?
Gak usah, Nek. Febri pulang sendiri aja.
Apa.
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
Aku.
Aku.
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
ya sayang yuk
Ceng.
Akum.
ya sayang yuk
ya sayang yuk
Kamu lihat kan, Kum?
Adik kamu seneng banget kan ketemu sama kamu?
Duduk, Kum. Dari mana aja tuh kamu, Kum?
Dari air terjun, Doi.
Kamu dari mana, Doi?
Saya yang nyariin kamu, Kum, bukan kamu yang nyariin saya.
Doi, kamu kenapa gak nyari ke rumah saya sih, Doi?
Iya, Ceng, saya udah nyari ke rumah kamu.
Saya ajak ke dokter Clara nggak mau.
Yang bener, Doi.
Mas Suha marah-marah begini, Ceng, teriak-teriak.
Ucek-ucek baju dibanting-banting.
Terus tempat bajunya digini-gini.
Iya. Teriak-teriak gimana, Doi?
Dia masuk ke dalam, dikunci pintunya jegrek.
Kalau itu yang kamu bilang stres, berarti semua orang Ciraos stres kecuali kamu.
Aduh, maksud kamu, Ceng?
Itu dia yang bikin Mas Suha stres.
Kamu mau bikin saya pusing, Ceng.
Kangen saya, Kum, sama kamu, Kum.
Jangan pergi lagi ya, Kum.
duduk sini ma
Duduk sini, Ma.
dua juta setengah
Setengah.
Gimana?
Kalau kita ada rezeki, nanti kita urus.
Sementara kan motornya nggak ke mana-mana.

Hanya muter-muter di Ciraos aja.
Ayah.
Yakin mau beli?
Motornya teh masih bagus.
Yuk kita makan yuk, Barbara.
Barbara, kamu ke belakang duluan ya.
Cuci tangan dulu ya.
Akang ke mana saja sih?
Akang teh abis dari Cisaat dah.
Nemenin Tatang nyari motor.
Ya ampun, Akang.
Masa pergi jauh pakaiannya begitu?
Akang tadi buru-buru.
Akang tuh ya bener-bener ya bikin kesel.
cepet ganti bajunya

kayak perkembangcome long
ibu berpikir tentang backstage giyaku sebelum jalan
baby delikat van acara mih
you madem tuh cemburu fwm lo gini aja
kenapa krijon duk tersesat

ya ragapkin kalau bisa

Sampai jumpa.